Sudah bukan rahasia lagi jika perusahaan otomotif tidak hanya membuat kendaraan saja.
Mereka juga berlomba membuat robot yang bisa difungsikan untuk bermacam kepentingan.
Ada robot yang jago bermain basket layaknya LeBron James.
Hingga robot yang bisa beradu kecepatan dengan pembalap Valentino Rossi.
Teknologi dunia otomotif telah diramaikan oleh beberapa perusahaan global asal Jepang.
Lihat saja, Yamaha, Toyota, hingga Honda.
Sejak awal 2000 mereka coba mengimplementasikan teknologinya ke dunia robotik.
Perusahaan motor Honda mengenalkan robot Asimo generasi pertama ke publik Jepang pada 12 November 2001.
Robot humanoid berbentuk astronot dengan tinggi 1,3 meter ini.
Mampu berjalan dan bereaksi terhadap perintah manusia.
Kini, generasi kedua Asimo mengalami pengembangan pada teknologi mobilitas.
Dengan pemasangan Intelligence Walk atau iWalk, ia bisa bergerak dan menirukan gestur yang mirip manusia.
Ditambah sistem otonomi atau autonomous system.
Memungkinkan Asimo beroperasi secara otomatis dalam merespons lingkungan di sekitarnya.
Pertengahan tahun 2005, Mitsubishi Heavy Industries membuat robot domestik Jepang bernama Wakamaru.
Pembuatan robot ini ditujukan untuk mendampingi orang tua dan penyandang cacat.
Meski hanya diprogram oleh chip.
Wakamaru mampu memahami 10.000 kata umum untuk kehidupan sehari-hari.
Ia juga dilengkapi dengan teknologi pengenalan wajah berupa sensor dan kamera di posisi kepala.
Yang memungkinkannya mengenali hingga 10 orang sekaligus.
Jika dihubungkan ke ponsel, Wakamaru bisa dijadikan pemantau untuk memeriksa kondisi rumah.
Sekelompok teknisi Toyota membuat waktu luang mereka lebih bermakna dengan melahirkan sebuah robot humanoid bernama Q.
Q adalah sebuah robot dengan postur manusia setinggi 190 cm.
Yang dibekali kemampuan melempar bola basket ke target dengan tingkat akurasi yang tinggi.
Seperti yang diberitakan laman The Verge saat diuji coba bertanding lempar dengan salah satu klub basket asal Jepang.
Robot Q secara telak memenangkan kompetisi adu lempar tersebut.
Perihal kemampuan lain seperti membawa bola ataupun bertahan adalah PR lain yang masih terus dikerjakan para teknisi pembuatnya.
Beberapa robot diciptakan untuk menjadi pendamping pemiliknya.
Jika sang pemilik sedang bersedih hati, robot bernama Kirobo ini akan menghibur dengan gerakan tubuh dan kata-kata.
Kirobo juga mampu menjawab pertanyaan.
Memalingkan wajah dengan memutar kepala, dan bisa mengenali wajah sebelum melakukan percakapan.
Robot Kirobo dibuat oleh Toyota dalam sebuah proyek bernama Toyota Heart Project.
Yang memfokuskan agar komunikasi manusia dan mesin menjadi lebih efektif.
Selain itu, banyaknya wanita di Jepang yang tidak memiliki anak membuat angka kelahiran di Jepang menjadi cukup rendah.
Jumlah warga berusia lanjut pun semakin banyak.
Kirobo diharapkan membangkitkan naluri ibu untuk memiliki anak yang sesungguhnya juga menemani mereka yang kesepian.
Perpaduan antara budaya tradisional dan teknologi modern diperkenalkan oleh Nissan melalui teknologi ProPilot.
Propilot adalah teknologi yang bisa memarkir dirinya sendiri.
Selain di mobil, teknologi ini diterapkan untuk sepatu, bantal, dan alat-alat rumah tangga lain agar bisa merapikan dirinya sendiri.
Dalam penerapannya, suatu benda akan dilengkapi beberapa roda kecil, sebuah mesin, dan sensor untuk menggerakkan sandal melewati lantai kayu.
Setelah mengembangkan teknologi motor robot versi pertama pada 2015 lalu,
Pabrikan sepeda motor Yamaha pada November 2017 resmi menguji coba Motobot versi kedua di lintasan balap sirkuit Thunderhill, Amerika Serikat.
Kali ini, Yamaha menggandeng salah satu ridernya di MotoGP, Valentino Rossi.
Untuk beradu kecepatan dengan motobot terbaru mereka.
Untuk tes kali ini, The Doctor dipersenjatai motor andalannya, Yamaha YZR M1.
Hasilnya, Rossi sukses finish lebih cepat 31 detik dibandingkan Motobot.
Dengan catatan waktu yang cukup jauh, Rossi pun membuktikan jika lintasan balap belum dikuasai oleh mesin dan teknologi canggih.